Sekarang makan.
Lagi sama aku. Aku tahu kok aku tuh ngerepotin terus kan. Jadi udah, kamu nggak usah sok-sok baik lagi sama aku. Allah, tolong, tolong, tolong ya Allah, berikan kekuatan kepada hambamu ini ya Allah.
Berikan kesempatan sampai Jody itu bisa menjaga mamanya dan perusahaan.
Ini kotak apa lagi nih?
Masa nggak ada barang berharga?
Ya, foto bokap. Ingetin zaman dulu aja. Deh.
Jam tangan nih. Ini cukup berharga ini. Ini kayaknya hadiah dari bapak saya nih. Wah, kalau diambil.
Sama aja kan ini punya saya juga.
Benar-benar dapat rezeki ini sertifikat.
Ini Pak Maman punya. Waduh, kalau dijual oke banget nih. Pak Maman, saya pinjam dulu.
Ini ya untuk usaha bisnis saya. Dan kalau dia saya laku dan saya sudah kaya, saya kembali.
Pak Maman. Plus bunga, Pak Maman.
Tadi mau nyoba berdiri tapi kayaknya masih lemes. Mendingan saya tiduran aja deh. Ya, itu lebih bagus istirahat sampai nanti anak kamu periksa kamu.
Nara ini nggak cool banget sih. Masa curi-curi pandang sambil senyum sendiri kayak orang gila?
Dikira film India apa?
Rencana kamu setelah ini apa?
Mau cari kerja lagi atau apa gitu?
Kalau nggak aku, siapa lagi yang bisa kasih duit ke mama dan papa?
Kamu nih pasti bikin orang tua kamu nih bangga ya.
Karena kamu udah cantik.
Dan kamu berbakti sama mereka.
ya gitu lah
Ya, gitulah. Kan cuman aku yang sekolah dengan benar.
Dan cuma aku yang mandiri.
Kita lihat aja Kak Faldo.
Nona.

aku mirip dia
nah kita selalu katakan pasti aja
Dia masih sedih.
Ini.
Antik ya.
Yang satu kebanyakan senyum.
Yang ini anggun.
Yang satunya bolot.
Yang satu pintar.
Yang satu selalu ngerepotin.
Dan bikin aku jengkel tiap hari.
Ah, apa-apaan sih?
Udah ada Tanya di samping aku, kenapa aku masih mikirin Nona ya?
Aduh, kenapa jadi pelin-pelan kayak Jody?
Lagi bingung, Pak. Kenapa, Pak?
Apa papa aku macam-macam lagi?
Papa kamu nggak apa-apa kok. Lagi istirahat di kamar.
Tadi ibu kamu berantem sama Om Irwin.
Ada masalah baru, Pak?
Tadi itu Tante Retno mengusir Winona.
Dan dalam waktu
Keluarga Irmisyah harus keluar dari rumah ini.
Om kan kasihan.
Kalian mau pergi ke mana?
Mau tinggal di mana?
Sebetulnya Nona itu sudah menyanggupi.
Tapi ibu kamu itu keburu marah.
Dan sampai sekarang nggak balik-balik.
Tadi Nona di kantor baru aja aku marahin.
Terus di rumah dia harus ngadepin ibu.
Nona ke mana sekarang, Pak?
Kamu nggak usah cemas.
Pasti Nona juga baik-baik aja.
Kita emang harus keluar dari rumah ini.
Kalau masalah pindah dari sini itu gampang.
Tapi yang penting sekarang Nona ke mana?
Pak, aku mau cari Nona dulu.
payah sekali mau cari ibu

lawan ke busur
Aduh, ibu ke mana?
Mana?
aduh ibu kemana
Mana sih dia?
Nanti jangan sampai tiba-tiba.
Udah sampai kantor polisi lagi.
Ini gratis buat Neng.
Iya, daripada Neng ngiler di sini.
Makan nasi goreng itu.
Pelan-pelan nanti keselak piring.
Hei, mau ke mana?
Aku yang harusnya masih marah sama kamu.
Kenapa kamu pergi?
Terus kita cari ibu.
Eh, dibilangin duduk dulu.
Udah deh, kamu tuh gak usah sok baik lagi sama aku.
Aku tahu kok aku tuh ngerepotin terus kan.
Udah, kamu gak usah sok-sok baik lagi sama.